Hari ini merupakan batas waktu Ahmad Dhani Prasetyo untuk memenuhi panggilan penyidik untuk kasus pencemaran nama baik.
Oktober lalu, polisi telah menetapkan Ahmad Dhani sebagai tersangka kasus pencemaran nama baik.
Ujaran Dhani yang berujung pelaporan pencemaran nama baik itu sempat dilontarkannya di unggahannya di media sosial.
Penyidik Polda akan melayangkan surat panggilan kedua esok dengan surat perintah membawa tersangka.
Selain di kasus pencemaran nama baik, Ahmad Dhani juga akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus penipuan dan penggelapan villa senilai 200 juta rupiah.
Lewat kuasa hukumnya, Ahmad Dhani mengajukan permintaan penundaan pemeriksaan hingga Rabu esok pukul 9 pagi.
Menurut Kombes Frans Barung Mangera, Kabid Humas Polda Jawa Timur,
Ahmad Dhani juga meminta penundaan pemeriksaan sebagai tersangka untuk kasus pencemaran nama baik pada 26 Oktober 2018 mendatang.
Frans mengatakan alasan penundaan karena Dhani mengaku masih sibuk pada hari ini.